Diduga hasil hubungan gelap, sesosok bayi dibuang di lapak penjual es kelapa muda di Kabupaten Sukabumi.
Jasad bayi ditemukan terbungkus jaket dan kain serta ari-arinya masih menempel.
Warga Kampung Jelgong, Desa Balekambang, Kecamatan Nagrak, Kabupaten Sukabumi digegerkan penemuan sesosok jasad bayi laki-laki.
Diduga bayi yang terbungkus kain dan jaket ini belum lama dilahirkan karena belum dibersihkan dan ari-arinya masih menempel.
Saksi penjual kelapa muda mengaku sebelumnya ada seorang pengendara mobil yang datang membeli es kelapa.
Selang beberapa menit, saksi lain melihat tumpukan kain dan jaket dengan noda darah.
Kok ibu cenah berat teh pas dibukakeun we kitu teh.
Ibu aya darahan.
Pasti, oh ibu orok. Gitu.
Itu jenis kelaminnya laki-laki perempuan, Bu?
Nggak tahu, ibu mah nggak ngelihat kata Asing mah. Nggak ngeliat ya?
Dari hubungan gelap dan sengaja dibuang.
Polisi yang mendapatkan laporan dan ciri-ciri pelaku langsung memburu pelaku dan menyelidiki kasus ini.
Sementara jasad bayi malang ini dititipkan ke RSUD Sekarwangi Cibadak.
Ahmad Fikri, Kabupaten Sukabumi.